Dan untuk mengetahui situasi terkini jelang latihan bebas World Superbike Indonesia,
Sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata.
Nyoman, kita ingin memastikan seberapa siap kemudian latihan bebas ini digelar.
Bagaimana situasi lintasan dan juga cuaca di sana seperti apa?
Ya, Ferdi, di musim 2023 ini World Superbike memang digelar.
Untuk putaran kedua digelar di Indonesia, khususnya di Bali, di sirkuit Mandalika di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Kalau kita lihat memang musim 2023 ini dimulai di Australia, tepatnya di Phillip Island pada tanggal 25 hingga tanggal 26 Februari lalu.
Kemudian langsung mereka menuju ke Bali untuk melakukan putaran kedua yang akan dilakukan pada tanggal hari ini.
Dan sampai pada hari Minggu nanti untuk race 1 akan dilakukan pada hari Sabtu.
Kemudian race
Kedua pada hari Minggu.
Kemudian nanti putaran ketiga akan dilakukan di Eropa, di Eropa.
Kemudian kalau kita lihat memang mereka artinya untuk lintasan dan lintasan kemungkinan hari ini kering.
Artinya kalau kita lihat cuaca cukup cerah walaupun ada awan hitam yang sedikit menggumpal.
Artinya kemungkinan pada sesi latihan hari ini kondisi lintasan akan kondisi kering.
Artinya pada sesi
Latihan bebas kali ini tidak hanya superbike ataupun di kelas superbike yang akan melakukan latihan bebas, namun juga ada di kelas super sport.
Termasuk juga di kelas 250 cc yang juga akan melakukan latihan pada hari ini.
Kemudian kemarin di hari Kamis juga sudah dilakukan track walk secara resmi untuk mengecek, termasuk juga melakukan berjalan-jalan melihat lintasan ataupun meninjau lintasan.
Yang dilakukan oleh pembalap.
Termasuk juga tim mereka untuk memastikan walaupun sebagian besar dari mereka sudah pernah artinya melakukan race di Mandalika ini.
Seperti misalnya di tahun 2021 sebagai juara adalah Toprak Razgatlioglu.
Kemudian di tahun 2022 seperti Alvaro Bautista yang memenangkan pada saat itu.
Kemudian ada memang tiga pembalap yang akan bersaing ketat.
Kemudian juga Toprak, termasuk juga Jonathan Rea yang akan mereka akan saling kejar mengejar untuk memperoleh ataupun akan menaik di podium untuk menerima hadiah.
Seperti itu, piala untuk kejuaraan dunia di Superbike maupun Super Sport, termasuk juga nanti ada di kelas 250 cc.
Kalau kita lihat memang diprediksi oleh BMKG di putaran kedua ini cuaca akan kemungkinan hujan sedang maupun lebat.
Namun ini sudah diantisipasi oleh para pembalap termasuk juga tim yang melakukan modifikasi terhadap kendaraan yang mereka gunakan.
Artinya kalau kondisi nanti misalnya hujan, tentu mereka sudah menyiapkan plan B, bagaimana kendaraan, bagaimana roda yang akan digunakan pada saat melintas di jalur-jalur basah tersebut.
Namun secara umum lintasan di sirkuit Mandalika ini tidak mengalami ataupun perbaikan untuk di seri ataupun putaran kedua ini.
Hanya dilakukan renovasi di
Hanya pengecatan saja di bagian-bagian pinggir ataupun garis pinggir dari lintasan yang sudah pudar karena pengaruh cuaca, termasuk juga di kotak start daripada pembalap yang juga sudah diperbaiki atau diperbaharui catnya yang sudah pudar tersebut.
Kemudian rencananya pada hari Sabtu besok sudah dilakukan race pertama baik di Superbike maupun Super Sport yang tentunya akan didahului dengan balapan Superpole.
Menentukan garis start dari masing-masing pembalap yang akan terjun.
Ada 23 pembalap yang akan melakukan kompetisi di putaran kedua kali ini dan 17 di antaranya mereka sudah pernah.
Artinya terjun di balap World Superbike ini termasuk ada 6 rookie yang akan terjun di kelas Superbike ini.
Kalau kita lihat ada dua di antaranya mereka mantan pembalap MotoGP.
Seperti misalnya si Remy Gardner.
Kemudian ada juga Danilo Patricia yang juga melakukan ataupun terjun di kelas Superbike ini setelah mereka menjadi mantan di motor GP.
Untuk bagaimana jumlah penonton, memang sampai saat ini diprediksi sekitar 20.000 penonton sudah membeli tiket baik di tempat festival maupun di reguler, termasuk juga di premium yang sudah disiapkan tempatnya masing-masing oleh panitia.
Ada ataupun sudah mempersiapkan jauh-jauh hari penyelenggaraan World Superbike yang dilakukan di Indonesia pada putaran kedua di musim 2023 ini.
Baik, terima kasih koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.